Bunda Iras, seorang penggemar tanaman, mengundang kami untuk berkunjung ke rumahnya.
Bunda Iras mengaku menghadirkan elemen hijau alami dalam rumah sangat bermanfaat bagi kesehatan fisik.
Karena membuatnya sering berjemur dan bergerak saat merawat tanaman.
Selain itu, Bunda Iras juga memanfaatkan taman-taman di dalam rumahnya sebagai sarana relaksasi untuk menyingkirkan kejenuhan. Ada berapa jenis tanaman di rumah ini?
Bun? Kurang lebih seratusan kali ya Mbak ya, karena aglonema aja itu jenisnya udah hampir 40-an hampir. Favoritnya Bunda yang mana, Bun? Favorit saya tentunya ini aglonema, ini jenis ruby, ruby pink. Ini saya beli dari kecil. Memang perlu kedisiplinan ya kalau mau ngerawat bunga itu ya. Kadang medianya juga 6 bulan sekali kalau bisa harus diganti. Karena ini medianya.

Selain dipenuhi dengan aneka tanaman, taman di balkon dilengkapi dengan kursi santai untuk berkumpul bersama keluarga.
Hasifati Ajina, seorang arsitek lanskap dari Institut Pertanian Bogor mengatakan,
Ada tiga lokasi rumah yang bisa dimanfaatkan sebagai taman.
Pertama ada taman yang lokasinya ada di depan rumah atau bisa disebut dengan front yard.
Terus ada taman juga yang lokasinya bisa.
Belakang rumah atau di samping, bisa disebut backyard.
Terus ada juga taman yang lokasinya benar-benar di dalam suatu rumah yang dikelilingi seperti tembok gitu.
Menurut Ajina, setiap tumbuhan memiliki karakteristik yang berbeda.
Sehingga lokasi menanamnya harus disesuaikan dengan karakter masing-masing tanaman.
Jadi tanaman mana saja yang cocok untuk indoor dan mana saja yang cocok untuk outdoor?
Kalau untuk tanaman indoor ini contohnya ada ini, ada Calathea Blackpink.
Terus ada ini juga Calathea cynthia, terus ini ada Philodendron.
Perawatannya bagaimana nih? Kenapa mereka cocok dirawat indoor?
Untuk tanaman indoor sendiri perawatannya dia nggak terlalu suka air kalau dari sisi pengairannya.
Jadi cukup disiram seminggu 2 kali aja.
Nah, kalau untuk pencahayaan, karena tanaman indoor, dia nggak boleh di bawah sinar matahari langsung.
Jadi paling tidak.
Dia di bawah naungan, jadi kena matahari sedikit-sedikit aja.
Kemudian untuk media tanamnya yang dipilih itu yang tidak terlalu ngembeng air.
Tanahnya jangan terlalu banyak, biar airnya langsung turun ke bawah, misalnya menggunakan sekam bakar.
Kalau yang outdoor yang mana aja nih, Mbak?
Nah, kalau untuk yang outdoor, jenis tanamannya lebih beragam sebenarnya ya.
Misalnya ada yang ini ada suplir dolar.
Kemudian ada yang unik juga, tanduk rusa.
Jika Anda ingin mendapatkan efek tenang dan memperbaiki kualitas udara dalam rumah,
Sekaligus mencari sarana untuk menyalurkan hobi.
Anda bisa memanfaatkan sejumlah sudut kosong dalam rumah sebagai ruang untuk tanaman.